Kan memang related dengan obat. Kasus gagalnya sendiri memang akan selalu ada.
Akan selalu ada.
Tapi yang terkait obat yang bikin serempak banyak dan mematikan.